Selain LRT Jakarta, LRT Palembang lebih dulu selesai dibangun dan sudah beroperasi saat ini.
Untuk melayani atlet Asian Games dan juga masyarakat Palembang.
LRT Palembang menjadi sejarah baru bagi moda transportasi massal di Indonesia.
Tiffany Raitama mengajak Anda untuk mengenal lebih dekat dengan LRT Palembang.
Yang memiliki investasi hingga lebih dari 10 triliun rupiah itu.
Indonesia menjadi tuan rumah perhelatan pesta olahraga se-Asia.
Sejumlah fasilitas penunjang turut dibenahi dan ditambah termasuk moda transportasi. Ya.
Tidak tanggung-tanggung untuk menunjang perhelatan Akbar Asian Games 2018.
Pemerintah Indonesia membangun kereta ringan atau yang lebih akrab dikenal dengan LRT Light Transit.
Salah satunya adalah LRT Palembang.
Jadi sebelum Anda menjajal LRT Palembang, saya akan hadirkan di studio.
Kita akan lihat apa keistimewaannya.
Ya. LRT ini.
Merupakan yang pertama dan mencatat sejarah baru bagi transportasi di Indonesia loh.
Nah, salah satu proyek strategis nasional ini ditargetkan melayani atlet, supporter, hingga tamu asing yang datang ke Palembang.
Namun tidak hanya itu, masyarakat Anda semua juga bisa menikmati ikon baru moda transportasi massal ini.
Dibangun sejak 21 Oktober 2015 oleh PT Waskita Karya.
LRT Palembang siap membawa Anda untuk menjelajahi 13 stasiun LRT.
Di kota yang berpenduduk lebih dari 1,7 juta jiwa ini.
Nah, rutenya seperti apa?
Rute LRT Palembang bermula dari stasiun ini dia, stasiun Bandara Sultan Mahmud Badarudin.
Kemudian Asrama Haji, Punti Kayu, RSUD, Garuda Dempo, Demang, dan Bumi Sriwijaya.
Selanjutnya, LRT akan melintasi stasiun Dishub, Cinde, Stasiun Ampera,
Di mana Anda bisa melihat ikon Palembang, Jembatan Ampera juga di sini.
Kemudian berlanjut ke Polresta Jakabaring dan perjalanan LRT akan berakhir di stasiun DJKA.
LRT ini memiliki panjang dari stasiun awal sampai dengan akhir mencapai 22,3 km.
Dengan waktu tempuh dari stasiun awal ke akhir adalah 49 menit.
Nah, setiap rangkaian atau trainset yang terdiri dari 3 gerbong kereta.
Bisa mengangkut sebanyak 400 penumpang walaupun kapasitasnya sih bisa mencapai 536 orang.
Nah, gerbong kereta LRT Palembang diproduksi langsung oleh PT Inka.
Yang merupakan BUMN atau Badan Usaha Milik Negara.
Kita akan lanjut, kita akan masuk, kita akan lihat, kita akan tengok bagian fasilitasnya.
Di mana LRT yang memiliki investasi hingga 10,9 triliun rupiah ini.
Memiliki tempat duduk yang tidak hanya nyaman, tapi juga semakin nyaman.
Karena ada penyejuk udara atau AC, jadi nggak usah takut kepanasan.
Tidak hanya itu, di dalam gerbong kereta juga disediakan WiFi gratis dan ada kamera pengawas atau CCTV.
Nah, gerbong kereta juga menyediakan tempat bagi difabel.
Nah, untuk mendapatkan fasilitas atau kenyamanan semua ini, harga tiket LRT juga cukup terjangkau.
Yaitu tiketnya dibanderol Rp5.000.
Namun jika Anda naik dari stasiun awal sampai dengan akhir,
Anda perlu merogoh kocek Rp10.000.
Dan satu hal lagi yang menarik untuk waktu tunggu antar kereta maksimal mencapai 20 menit.
Tidak hanya itu, LRT Palembang ini hanya berhenti selama 40 detik saja di setiap stasiun.
Kecuali di stasiun awal dan akhir yang akan berhenti selama 5 menit.
Jadi Anda tidak harus khawatir lagi untuk menunggu kelamaan atau terlalu lama sampai kereta ini berjalan.
LRT Palembang beroperasi mulai dari pukul 4 pagi sampai dengan 10 malam.
Waktu Indonesia Barat.
Eits, tapi tidak ketinggalan ya. Bye bye LRT.
Selain ini, selain LRT, pemerintah juga menyediakan ada 5 bus air yang akan melewati Sungai Musi.
Dan diharapkan dengan adanya moda transportasi.
Massal ini dapat membangun peradaban serta budaya baru.
Terutama dalam penyediaan transportasi aman dan nyaman.
Budaya mengantre dan tepat waktu di masyarakat.